Dengan isu-isu yang cukup beragam ya.
Acara ini secara satu minggu penuh.
Ini seperti karpet merah dipersiapkan untuk acara G20 nanti.
Jadi inisiatif ini luar biasa bagus.
Trade event yang seperti ini menjadi sangat penting untuk mendukung.
Dan juga untuk bisa memberikan kontribusi.
Salah satu negara terbesar dunia.
Tetapi salah satu negara besar.
Ekonomi yang lebih inklusif.